Kebakaran melanda hutan di lereng Gunung Ciremai, Kabupaten Kuningan.
Hingga Selasa sore, api masih belum dapat dipadamkan, bahkan masih terus merembet.
Sementara di Sumedang, setidaknya 100 hektar lahan hutan lindung Kareumbi terbakar.
Petugas BPBD Sumedang berupaya untuk memadamkan api agar kebakaran tidak meluas.
Kebakaran melanda hutan di lereng Gunung Ciremai, tepatnya di kawasan hutan Lambosir.
Desa Setianegara, Kecamatan Cilimus, Kabupaten Kuningan.
Kobaran api bahkan terlihat dari kejauhan dan terus merembet.
Hingga Selasa sore, petugas gabungan dari BPBD dan petugas Taman Nasional Gunung Ciremai.
Serta polisi hutan masih terus berupaya memadamkan api.
Petugas melakukan pemadaman dengan cara sederhana, yaitu dengan ranting pohon.
Dan membuat sekat-sekat agar api tidak menyebar.
Data dari BPBD Kabupaten Kuningan, lahan yang terbakar hingga Selasa sore kurang lebih 10 hektar.
Belum diketahui penyebab kebakaran, namun api mulai terlihat pada Selasa siang dari laporan warga.
Seolah tiba-tiba menyebar ke beberapa titik. Kita nggak tahu penyebabnya seperti apa ya.
Cuma yang terlihat asap sudah terlihat.
Titik, tidak satu titik lagi.
Penyebab kita belum bisa memprediksi seperti apa.
Yang langsung bikin sekat bakar untuk menghandal.
menjaga jangan sampai api

Api menyebar.
Sementara di Sumedang, hutan lindung Gunung Kareumbi terbakar sejak Senin siang.
Hingga kini petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Masih terus melakukan upaya pemadaman.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran.
Namun sejumlah titik api ditemukan petugas tersebar di sejumlah lokasi hutan lindung.
Pengamatan di lapangan semua dengan para warga hampir 100 hektare lebih.
Ini 100 hektar lebih. Untuk antisipasi saat ini, Pak?
Ya, saya berharap BPBD dengan kami ini membuat parit dulu sebagai penyekat antara.
Kebakaran yang satu dengan kebakaran yang sebelah sini sehingga tidak terjadi dari sana lari ke sebelah sini gitu.
Musim kemarau dan kondisi angin membuat kebakaran terus meluas.
Petugas saat ini masih berusaha untuk memadamkan api dan membuat sekat-sekat agar kebakaran tidak meluas.
Tim Liputan Transmedia.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus.